Lu gak tahu ini daerah mana?
Woi, woi.
Rifki mau ngapain nyebrang ke tempat anak IPA?
Cerita sama Rara.
Jadi sebenarnya Opa ada masalah apa sih?
Jadi gini, Ra.
Sebenarnya Opa ada masalah sama Arin.
Dia tuh tahu.
Kalau kita pacaran.
Karena dia punya videonya.
Waktu kita di bioskop, Ra.
Arin tahu kita pacaran?
Iya, dia tahu.
Dia gak bakal sebarin.
Opa ngelakuin apa yang dia mau.
Supaya Opa bantuin dia untuk ngejauhin Michelle dari Rifki.
Dan cari tahu apakah Rifki itu beneran suka gak sih sama Michelle.
Opa jadi mata-mata mantannya sahabat Opa sendiri.
Berat sih posisinya.
Tapi Opa jangan jadi pengkhianat loh.
Nanti Opa dimusuhin sama teman-teman Opa.
Ya makanya itu, sayang.
Biar intinya dia gak kelihatan di spion.
Udah liatin aja.
Bisa pelan-pelan apa?
Tadi katanya ngebut.
Iya kan hati-hati pelan-pelan.
Ntar gue jatuh gimana?
Udah buru, Bang.
Ntar saya kasih tips deh.
Bayarnya udah pakai aplikasi ya, Bang?
Ya, udah kerupuk kulit.
Selalu punya cara untuk menyatukan kita berdua gak berjauhan.
Jadi udah dong, please dong, jangan marah-marah sama gue ya.
Lo bisa gak sih gak usah gangguin hidup gue.
Gue gak punya energi nih, baterai gue lagi habis buat ladenin lu, tau gak?
Ya udah, gue kan bisa nge-charge pakai senyuman manis gue.
Gue kan mood booster loh.
Serah lo mau ngomong apa, gue gak peduli.
Ya tunggu dulu, denger ya.
Rifki sama Michelle ini batul-batul sekarang sudah pamer mereka punya kemesraan e.
Oke, beta akan kasih pelajaran buat perempuan kepala batu itu.
Supaya dia sadar aturan yang ada itu ada akibatnya kalau dilanggar.
Kita sebagai manusia itu gak bisa ngalahin takdir.
Jadi mau seluruh dunia ini tuh mau ngejauhin kita.
Gak akan bisa karena takdir kita itu untuk bersama.
Denger ya botol kecap.
Gue gak peduli lo mau ngomong apa, mau ngecap berhari-hari.
Gue gak peduli, intinya lo jangan lagi deketin gue.
Denger ya, gue gak bisa untuk gak ngedeketin lo.
Gue gak peduli.
Pasti dia seneng habis gue anterin.
Bang, udah kan?
Nih, jaket lo gue taruh sini ya, Bang.
Terima kasih, Bang.
Makasih ya udah dibantuin ya.
Aduh, kamu bikin kaget aja sayang. Ide apa sih?
Rara rasa hubungan Opa Davin sama Dewi bisa dimanfaatin.
Sama Dewi aja cuman pura-pura pacaran kok.
Nah, itu dia poinnya.
Makanya Opa beneran jadian aja sama Dewi.
Masa iya opa jadian sama kamu, jadian sama Dewi?
Enggak, enggak mau.
Aigo, ini tuh jalan tengah terbaik tau.
Jadi Opa Davin tembak aja Dewi.
Abis itu Opa Davin bilang kalau Opa udah putus sama pacar Opa.
Nah, nanti Opa tinggal bilang deh ke Arin kalau kita udah gak ada apa-apa.
Kalau perlu, Opa bawa aja Dewi ketemu sama Arin.
Sayang, itu sama aja selingkuh.
Walaupun kamu yang minta, Opa tetap gak mau.
Dengerin Rara deh.
Kita juga harus tahu kenapa Dewi masih terus-terusan deketin Opa.
Dan masih terus-terusan deketin Rara.
Padahal kan dia udah tahu kalau kita pacaran.
Siapa tahu dengan opa pacaran beneran sama Dewi.
Kita juga jadi tahu kenapa Dewi kayak gitu.
Jangan tiba-tiba minta putus kayak kemarin.
Iya, Rara pasti kuat kok.
Tapi Opa juga jangan suka beneran loh sama Dewi.
Hei, santai saja toh.
Tidak perlu ngegas lah.
Beta itu cuma mau menyapa.
Udah bisa gak usah basa-basi gak sih? Langsung to the point aja udah.
Karena gara-gara nona beta punya geng jadi pecah.
gue udah bilang berapa kali sama lo
Gue gak pernah deketin temen lo.
Berhubungan aja gue gak ada.
Dan kalaupun kalian semua ngeliat gue deket sama temen lo.
Itu berarti kita lagi jalanin hukuman, ngerti?
Dan satu hal, kalau geng lo pecah,
Kedewasaan lo yang dipertanyakan tau.
Sekarang minggir, gue mau pergi.
Banget sih lu, Sel. Mimpi apa sih?
Kenapa sih ketawa? Ada yang lucu ya?
Tapi gue punya satu pertanyaan nih.
Gue nggak tau, gue nggak ngerti banget sih.
Ini soal mati.
Siapa sih yang bunuh?
Apaan sih, Ki?
Eh, kalau mau nanya tuh pertanyaan yang bermutu.
Eh, tapi asli.
Lo tuh sekalinya kasih pertanyaan, berdamage banget ya pertanyaan lo.
Eh, tapi gue tahu siapa yang bikin mati.
Ya bokap gue lah.
Ih, gak jelas.
Waktu itu bokap gue perang lawan Aquaman.
Terus Aquaman-nya kalah, terus mati.
Ya udah lautannya jadi mati deh.
Garing banget lu, Rel. Gak jelas. Aneh banget.
Makasih banget. Ya.

Lu gak tahu ini daerah mana?